Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa Tar dulu. Salah. Kalau itu Al-Fatihah. Yang mak mau denger Al-Ikhlas, ya.
Allahumma barik lana fima rojaktana wa qina azabannar. Taduh, taduh, taduh.
Itu doa buat makan. Yang emak mau denger surat Al-Ikhlas. Lu sebenarnya keluar dari pesantren apa kabur sih?
Sekarang lu pada buruan deh, kan pada mau ngaji. Ya. Udah sono pergi, pergi, pergi buruan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah buruan sono pergi.
Cowboy. Waduh, tuh Ustadz siapa ya? Orang-orang belangsak kayak dia, Pak De.
Insaf. Gue jadi penasaran nih, pengen tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Andaikan pasar
Ini dipenuhi oleh gema salam, maka rahmat dan berkah Allah akan tambah lebih banyak kepada kita.
Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Jamaah Pasar Genjing rahimakumullah. Berbicara masalah hakikat rezeki.
Bukan berbicara masalah kemewah-mewahan, berbicara masalah bagus-bagusan, bukan berbicara masalah.
Hebat-hebatan. Tetapi hakikat dari sebuah rezeki adalah bagaimana caranya seorang hamba, bagaimana
Caranya seorang makhluk mampu menerjemahkan rezeki tersebut dalam rasa bersyukur yang
Luar biasa tinggi dan dalam dan dituangkan dalam keberkahan yang diberikan oleh Allah. Takbir.
Takbir. Takbir. Abang-abang, ibu-ibu, dan adik-adik semua yang ada di pasar. Suara si Apoy. Jamaah pasar.
Genjing rahimakumullah. Jangan hanya gara-gara masalah perut kalian jadi pada ribut. Jadi malah.
Pada kagak akur, malah kagak ada yang damai. Taruhlah iman itu, taruh iman di hati, bukan di perut, apalagi.
Di pantat, nauzubillah min. Takbir. Takbir.
Oke, gile. Apalagi ya bahasan gue?
9 bulan ibu kita mengandung kita. Itu bukan hal yang mudah.
Penuh dengan rasa cinta, kasih sayang, ikhlas. Bayangkan ibu kita tidur dalam keadaan tidak nyaman.
Terhadap anak-anaknya. Maka barang siapa yang menghormati orang tua,
Taat kepada orang tua.
Taat kepada ibu bapak dalam kebaikan.
Nurut kepada orang tua.
Tidak pernah berbohong.
Itu merupakan salah satu jalan kita.
Untuk dipercepat ke surganya Allah.
Tetapi pun sebaliknya.
Siapa-siapa saja yang zalim kepada orang lain.
Siapa-siapa saja yang tidak taat kepada orang tua dalam kebaikan.
Pertaruhannya adalah neraka.
Maka dari itu semua jamaah.
Pasar Genjing rahimakumullah.
Kalau memang hidup kita mau aman.
Kalau memang kita terhindar dari malapetaka.
Mau rezekinya berkah.
Maka rumusnya adalah patuh kepada orang tua.
Maka rumusnya adalah mentaati orang tua.
Maka rumusnya adalah.
Selalu mengikuti apa yang diinginkan orang orang tua.
Karena pertaruhannya adalah surganya Allah.
Yang insya Allah diberkahi oleh Allah.
Alhamdulillah, ya Allah.
Mak. Mak. Mak. Mak sehat. Alhamdulillah.
Mak ikut seneng temen-temen yang belangsak.
Jadi pada insaf. Alhamdulillah.
Mak, berkat doa emak.
Iya.
Biar bener.
Insya Allah ini semua berkat doa emak.
Maka hasilnya begini.
Aku bisa ceramah.
Di depan teman-teman Apoy.
Mak jangan putus doanya.
Kok kamu ada di sini?
Udah lulus dari pesantren.
Cepet banget ya lulusnya.
Apoy ikut program pesantren kilat.
Udah gitu, alhamdulillah, Mak.
Apoy di training jadi ustadz.
Harus seperti itu, Mak.
Kan emak tadi lihat sendiri.
Apoy ceramah di pasar Genjing.
Preman-preman semua pada tobat.
Karena apa ya?
Lihat kan emak.
Iya. Cuman.
Kenapa lu nggak pulang ke rumah temuin emak?
Malah mampir ke pasar.
Itu adalah aturan main pesantren, Mak.
Jadi sebelum sampai ke rumah.
Apoy diwajibkan untuk ceramah.
Insya Allah.
Jadi lu gitu ya.
Insya Allah, Mak.
Jadi lu pastinya udah bisa ngaji dong ya.
Emak pengen denger deh.
Yang emak mau denger.
Al-Ikhlas. Lu sebenarnya keluar dari pesantren apa kabur sih?
Jangan-jangan lu bohongin emak nih, dosa lu.
Eh, sekarang jujur Mama, jangan ngibulin Mak. Jujur.
Apoy kabur dari pesantren, Mak.
Misalnya aku takut kalau jujur sama emak.
Ntar emak marah-marah, terus apa digulung sama emak.
Astagfirullah, Pak.
Lu tega bawa ame emak, Boy. Hancur rasanya hati emak nih, Boy.
Macan.
Kenapa sih lo gak jalanin amanah orang tua, Pai?
Aduh, Mak gak kuat.
Mirip Musa tuh anak.
Kayaknya anak pengajian teh anak.
Pasti dia